Kalau api kecil, Pak, mungkin bisa. Ini api gede, Pak.
Orang granitnya ada sampai meredup semua di bawah itu.
Syarifuddin tidak henti-hentinya menerima panggilan telepon.
Dari sanak saudara yang menanyakan kabarnya.
Kedai mebelnya hangus terbakar dalam insiden kebakaran.
Depo Pertamina di Plumpang.
Pak Sairudin, ini rumah Bapak yang terbakar.
Iya, iya, betul Pak, rumah saya ini.
Kita bisa lihat ke dalam apa saja kerusakannya ya Pak?
Ini tadinya toko mebel atau apa?
Iya, toko mebel sini, Pak.
Toko mebel Pak, ya tempat bahan-bahan yang sudah siap dijual gitu Pak.
Berupa pintu, jendela.
Kalau kusen-kusen taruh di luar, Pak.
Ada apa aja di sini, Pak?
Di sini tempat tidur, lemari, TV, semuanya itu tuh. Nggak.
Nggak ada, habis total Pak ini Pak.
bangunan yang ia bangun sejak seribu sembilan ratus sembilan puluh

Ia menaksir kerugian lebih dari 100 juta rupiah.
Mebel itu Pak tiap hari.
Cuman itu maaf aja itu lebih dari 100 juta itu, Pak.
Dengan kerugian sebanyak itu, Bapak sekarang jadinya seperti apa nanti?
Ada ganti rugi atau ada sudah ada yang bilang untuk diganti nantinya?
Kurang tahu juga, Pak, masalah itunya. Ini belum ada info ini, Pak.
Pemerintah belum memutuskan kompensasi apa yang akan diperoleh warga yang terdampak.
Nomor satu tentu arahan Bapak Presiden, solusi melayani, melindungi rakyat.
Nah, karena itu Pertamina memastikan perlindungan kepada rakyat sekitarnya kita jaga.
Terutama korban-korban yang sudah terkena.
Kita akan rawat, kita akan pastikan ada penyewaan rumah buat mereka.
Dan mendorong, membantu kehidupan mereka untuk beberapa bulan ke depan sampai ada kepastian.
Keputusan lainnya.
Syarifuddin mengaku belum tahu mekanisme pemberian bantuan rumah sewa dari pemerintah.
Masalahnya, dokumen penting miliknya kini telah hangus terbakar.
Tentunya Bapak ada secara legal punya sertifikat tanahnya atau seperti apa?
Punya Pak, punya sertifikat tanah.
Ada Pak, cuman apa aja kau bakar semua KTP, STNK, surat motor, motor-motornya juga Pak itu.
Tabungan haji, apa itu pendaftaran haji.
Itu Pak, semuanya nggak ada sisa.
Yang kita itu yang cuma hanya baju sama apa itu sama sarung yang nempel di badan orang saya habis sholat maghrib itu, Pak.
Rasa trauma itu masih membekas.
Jangankan memikirkan kelangsungan hidup ke depan, untuk melupakan peristiwa itu masih sulit.
Itu saya udah gak bisa masuk udah.
Oh, bukan tebel lagi.
Nggak bisa bernafas.
Bisa bernapas.
Belum ada api itu, belum meledak.
Tapi masih ini kan dekat dari jalan.
Bapak waktu itu lari masih terang atau seperti?
Udah gelap-gelap banget.
Gelap banget juga kelihatan apa.
Tidak kelihatan apa.
Gak kelihatan apa.
Lagian walaupun itu tuh mungkin nggak ketolong saya itu.
Belum masuk kamar, mau ngambil surat-surat, entah nyelamatin apa itu.
Udah mati duluan, udah itu.
Warga kini hanya bisa menanti.
Sebab bola panas itu ada di tangan pemangku.
Apakah akan memberi rumah sewa atau mengganti rugi?
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.